Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan di sini aku nggak pakai anting.
Aku nggak tahu.
Apa rencana Elsa sama foto ini akan berhasil?
Ren, saya butuh bantuan kamu.
Bisa ketemu sama saya di Bogor?
Nggak apa-apa, Pak, saya ke sana.
Takutnya saya mengganggu liburan Bapak.
Enggak, kamu gak ganggu.
Kalau berangkat sekarang bisa kan?
Bisa, Pak. Sekarang juga saya jalan ke Bogor, Pak.
Kita ketemuan di Otentik Cafe di Jalan Raya Bogor ya.
Kalau udah deket Bogor, kamu kabarin saya.
Baik, Pak, sekarang saya jalan.
Halo?
Michi, lu di mana sih?
Ini gue udah sampai loh depan Coffee City.
Ini aku udah mau sampai.
Sampai kok, udah deket, kenapa emang?
Gue kan gak kenal sama Om Surya, jadi gak enak gue.
Ya kenalan dong, gak?
Papanya Andin baik kok.
Gak ada deh.
Gue masuk duluan ya.
Pokoknya lo ingat, lo nyetir hati-hati, jangan ngebut ya.
Menit lagi kita mulai.
Rena, masuk ke kelas sama Miss Erina ya.
Oma tunggu di sini.
Mari. Ya.
Mending aku telpon Karina sekarang.
Mau nambah lagi nggak buburnya?
Mama masih punya jus di dapur, mau pa?
Bentar ya, Pak.
You busy? Repot nggak?
Ah, enggak kok, aku sama Mas Chandra baru aja selesai sarapan.
Ada apa nih tumben telpon?
Syukurlah kalau nggak repot.
Ini, kalau kamu gak sibuk, nanti siang ketemuan yuk.
Oh, boleh, boleh, aku bisa kok.
Sekarang kan aku masih nungguin Rena sekolah.
Jadi nanti begitu Rena pulang sekolah, kita langsung ketemuan.
Oh, jadi Rena ikut juga?
Iya, ada Rena juga.
Oh, oke oke, nanti aku ke sana ya.
Ros, ini kebetulan ada Mas Chandra.
Kemarin itu kan abis ketemu sama Rena.
Mas Chandra tuh seneng banget.
Dia bilang kalau Rena itu pinter, gemesin.
Dan Rena itu baik banget.
Gimana kalau aku ajak Mas Chandra?
Yaudah kalau gitu ajak aja Mas Chandra sekalian ya.
Oh ya udah, nanti aku bilang Mas Chandra dulu ya.
Kalau gitu nanti kita ketemuan di Taman Natuna aja ya.
Di sana tuh suka ada pertunjukan dan badut.
Sekalian kita bisa kuliner.
Banyak food stall, tempat jajanan di sana, ya.
Ya udah, boleh boleh. Pokoknya nanti aku ke sana ya.
Rosa kan ngajak ketemu.
Tapi ada Rena juga.
Mama ingat kalau papa tuh seneng banget sama Reina.
Papa mau ikut gak?
Mau dong, Ma.
Tapi sebelum kita ke sana.
Nanti kita beli hadiah dulu buat Rena, Ma. Ya.
Bener juga ide papa bagus.
Ma, aku berangkat ya.
Pah, kamu udah mau kerja hari ini?
Iya, alhamdulillah kan aku udah gak apa-apa.
Aku beraktivitas aja biar tambah enak badannya.
Insya Allah enggak. Udah enakan kok, Ma.
Mama mau ikut nggak?
Enggak, aku gak bisa, udah janji sama Elsa.
Elsa kenapa, ada masalah lagi?
Mungkin dia mau cerita abis liburan kemarin kan?
Mereka habis seneng-seneng.
Oh gitu, ya udah aku anterin aja yuk.
Nanti kamu ketemu Elsa di mana?
Aku dropin aja. Yuk.
Gak usah, gak apa-apa. Aku udah pesen taksi online.
Sebentar lagi sampai, Pak.
Oh gitu. Ya udah, aku jalan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan di sini aku nggak pakai anting.
Aku nggak tahu apa rencana Elsa sama foto ini akan berhasil atau enggak.
aku mau lihat
oh ini ada
oh ini ada
Aman.
Al.
Aman.
oh ini ada
oh ini ada
oh ini ada
Dokter.
oh ini ada
oh ini ada
oh ini ada
oh ini ada
oh ini ada
Kamu mau ke mana? Udah rapi.
Ikut mama aja yuk.
Mama mau pergi ketemu Tante Rosa sama Rena.
Mau ketemu Reina?
Iya, tadi tuh Tante Rosa ngajak Mama ketemu.
Terus katanya ada Reina.
Mama tahu kalau papa tuh senang banget kalau ketemu Rena.
Jadi papa juga mau ikut tuh, lagi siap-siap lagi di kamar.
Yuk, ikut aja yuk.
Sebenarnya sih aku mau ikut.
Cuma kayak aku nggak bisa deh, aku udah ada.
Janji udah ada urusan.
Taksi online-nya juga udah deket.
Ya udah gak apa-apa.
Oh iya, Mama udah jalan belum ya?
Ini aku udah di jalan ya. Mama udah jalan belum?
Iya, ini Mama baru aja mau jalan, taksinya baru datang.
Oh iya, Ma. Mama udah dapat fotonya kan?
Yang foto mama sama Mama Chandra.
Mah, tapi papa nggak tahu apa-apa soal ini kan?